Iya, nah kalau kita bicara soal mengasuh anak, memang nggak boleh sembarangan ya.
Apalagi orang yang hendak menggendong bayi biasanya harus berhati-hati ketika akan melakukannya, terlebih pada bayi yang baru lahir.
Aduh, pegang aja tuh kayaknya serem gitu ya.
Nah, namun ternyata ada sebuah video yang beredar di media sosial memperlihatkan seorang dokter menggendong bayi dengan cara yang tak biasa.
Aku aja belum sampai gemeter-gemeter gitu dong.
Digituin malah nangis tuh.
Hanya dengan satu tangan bayi ini digendong dengan berbagai posisi.
Merah gitu dong. Kasian.
Tak hanya digendong, bayi juga diayun hingga disembunyikan di belakang.
Meski orang-orang di sekelilingnya terlihat was-was.
Sang bayi yang masih tampak merah itu tetap tenang dan tak menangis sama sekali.
Pria dalam video ini bukanlah sembarang orang.
Dia adalah Ali Sungkar, dokter spesialis obgyn.
Menurutnya, cara menggendong ini aman secara fisiologi.
Serta bisa menunjukkan bahwa bayi dalam kondisi sehat dan kuat.
Semakin sering memegang bayi, maka pengalaman dan insting pun akan terbentuk. Sesuai dengan perkembangan usia.
Yang mesti diberikan, dikasih tahu. Tapi kalau sampai 40 hari mungkin gendong seperti tadi masih nyaman saja sampai masa nifas.

Berbagai pose menggendong bayi dalam video itu sebenarnya adalah posisi normal bayi.
Satu toilet. Saat berada dalam kandungan, keseharian, atau saat menyusui.
Dokter Ali Sungkar pun membagikan cara menggendong yang aman dan nyaman bagi sang bayi.
Ini yang dilakukan, menyanggah kepala, memegang dada, lalu mengangkat bayinya.
Waktu dia mau menyusui, kita kan memegangnya seperti begini. Nah.
Jadi ini pegangan yang juga aman.
Dipegang. Jadi kalau bayi mau menyusui.
Waktu saya memindahkan.
Saya melakukan ini.
Nah, pegangan ini juga pegangan aman.
Karena saya menyangga dada.
Lalu kemudian ini yang saya lakukan.
Bayinya, dan saya juga memegang grip ini.
Posisi yang aman yang tadi saya lakukan.
Seperti gini baiknya.
Lalu kemudian tadi waktu saya menyerahkan.
Saya juga melakukan ini nih.
Ke bayinya, menyangga dan menahan.
Jadi kalau ditahan.
Seperti gini, waktu kita mau.
Memindahkan, waktu melakukan.
Atau yang lain, inilah yang dilakukan.
Baru saya pindah kayak tadi.
Saat menggendong, gerakan mengguncang.
Tidak diperkenankan karena
Bayi beresiko mengalami shaken baby syndrome.
Atau cedera kepala.
Meski perlu waktu,
Tua akan menemukan posisi yang tepat.
Untuk menggendong bayi.
Dokter Ali menyarankan.
Orang tua tak perlu gugup.
Saat menggendong bayi.
Asal melakukan dengan yakin.